DPR menyepakati perubahan asumsi makro dalam rancangan Undang-Undang APBN perubahan tahun anggaran 2017.
Ini akan menjadi acuan pemerintahan Presiden Joko Widodo menjalankan target-target ekonomi nasional.
Ini juga menjadi refleksi kinerja tim ekonomi presiden dari awal hingga proyeksi akhir tahun 2017.
Seperti apa pengelolaan ekonomi Indonesia di tengah membengkaknya defisit anggaran pemerintah?
Rapor tim ekonomi Jokowi saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat bersama seperti apa kami memiliki data mengenai kinerja keuangan semester 1 2019.
Kita belakangan sempat ramai ya beberapa waktu yang lalu terkait potensi reshuffle yang akan dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Apa barometernya sederhana saja.
Ini salah satu barometernya untuk melihat bagaimana kinerja tim ekonomi Jokowi di tengah juga untuk pengelolaan anggaran.
Rp218,2 triliun, sementara belanja negara lebih besar Rp893,3 triliun.
Artinya ada defisit. Berapa defisit anggarannya Anda bisa lihat di sana.
175,1 triliun rupiah. Ini yang harus dipikirkan oleh pemerintah akan bagaimana defisit ini ditambal.
Kemudian pembiayaan anggaran sebesar Rp209,4 triliun.
Lalu ada angka yang menarik di sana, keseimbangan primer Rp68,2 triliun.
Mungkin kita bertanya-tanya, apa sih keseimbangan primer?
Ribet banget sih istilahnya.
Sederhana sekali, berbeda sedikit dengan defisit.
Atau defisit itu adalah pendapatan gaji kita masuk dikurangi dengan pengeluaran.
Berapa besar pengeluaran kita per bulan gitu.
Tapi kalau keseimbangan primer dalam konteks kinerja anggaran negara, kita lihat itu adalah pendapatan plus hibah, dimasukkan hibahnya.
Tapi dikurangi dengan pengeluaran tanpa memperhitungkan bunga-bunga utang.
Jadi di luar utang gitu ya. Jadi itu adalah keseimbangan primer namanya.
Dan kita lihat angkanya adalah Rp68,2 triliun.
Lalu pembiayaan utang berapa? Rp207,8 triliun.
Pembiayaan investasi 0,1.
Tapi sederhananya adalah bahwa keseimbangan primer ini kalau dia defisit, kalau tanda dalam kurung itu adalah defisit ya artinya.
Karena sejak tahun 2012 memang kita mengalami defisit keseimbangan primer.
Dan ini artinya bahwa sederhananya gini, pemerintah artinya untuk menutupi utang dengan utang lagi.
Sederhananya bahwa kalau misalnya pembiayaannya misalnya surplus, keseimbangan primernya surplus, artinya kita bayar utang kita yang lama dengan pendapatan yang kita hari ini ada gitu.
Jadi kalau kita pendapatan kita Rp1.000, kita punya utang, bunga utangnya juga Rp500, itu namanya kita surplus 500.
Karena kita punya pendapatan untuk bayar utang, tapi atau bunga utang.
Tapi kalau defisit artinya kita gali lubang tutup lubang. Gitu.
Sepanjang itu positif, utangnya berkualitas ya.
Bolehlah kita toleransi.
Ke slide selanjutnya kita lihat.
Ini adalah APBNP ya yang disepakati ya.
APBNP 2017 kita lihat pendapatan negara menjadi Rp1.736,1 triliun.
Belanja negara menjadi Rp2.133,3 triliun.
Tapi outlooknya itu di bawah 2.133 ya, yaitu 2.098,9 triliun.
Efisiensi anggaran kementerian dan lembaga tampaknya salah satu solusi yang akan ditempuh oleh pemerintah.
Lalu kita lihat bagaimana dengan defisit anggaran besar sekali Rp397,2 triliun.
Sama artinya dengan pembiayaan anggaran, angkanya sama dan outlooknya di proyeksi pemerintah ada di Rp362,9 triliun.
Hampir masuk ke batas tertinggi maksimal utang ataupun juga persentase terhadap PDB utang Indonesia.
Jadi pemerintah mengklaim.
Tidak usah terlalu khawatir.
Keseimbangan primernya Rp178 triliun.
Outlooknya sekitar Rp144,3 triliun.
Tapi keseimbangan primer tadi yang saya sebutkan 68 triliun rupiah tersebut itu lebih besar ya.
Lebih kecil jumlahnya, maaf.
Dibandingkan periode semester 1 2016 yang ada di sekitar Rp140-an triliun.
Jadi sudah artinya pengelolaan anggaran sudah sangat disiplin tampaknya ya.
Lalu kita lihat pembiayaan utang 461,3 triliun rupiah dan pembiayaan investasi sekitar 65,2.
Ke slide selanjutnya.
Ini adalah APBNP 2017, laporan semester 1 terhadap APBNP 2017.
Perubahannya di mana?
Nilai tukar rupiah sedikit naik dari 13.331 rupiah per dolar Amerika.
Pada hingga semester 1 setelah dirubah APBN-nya, proyeksinya nilai tukar rupiah di Rp13.400 per dolar Amerika.
Dan ini menarik untuk kita lihat.
Ini adalah rapor tim ekonomi Jokowi menjadi dasar Jokowi untuk melakukan ya mungkin saja potensi reshuffle kabinet.
Masih ada berdasarkan.
Di atas kertas, angka rapor tim ekonomi Jokowi.
Dan kita lihat masih ada lagi.
Kita lihat satu lagi slide-nya dan ini adalah masih terkait dengan APBNP 2017.
Untuk harga minyak itu sebelumnya 48,9 dolar per barrel.
Tapi kemudian diproyeksi sedikit turun jadi 48 dolar Amerika per barrel.
Lifting minyak kita yang tadinya 784,2 ribu barrel per hari.
Agak naik tampaknya ditopang oleh beberapa sumber migas.
Tampaknya itu akan menjadi 815 ribu barel per hari. Dengan
Gas dari 1.094,4 ribu setara minyak per hari.
Ribu barrel setara minyak per hari.
Kemudian menjadi naik ya, 1.150 ribu barrel setara minyak per hari.